Kamar kita. Kita berantak-berantakin lagi biar Bi Lisa puas beres.
Ya. Iya, betul nih, betul. Jangan lewat sini, lewat belakang aja. Ini baru di pel, oke? Ini udah bersih. Jadi lemnya lewat sini aja, oke? Iya. Mbak, tolong dimasukin ke dalam ya. Yuk Rani, Mama.
Nggak usah, Mah. Biar nanti.
Rani sendiri aja. Rani pengen ngadem dulu. Bener. Ya udah deh. Aku harus nekat. Sekarang.
Waktunya yang tepat. Kalau enggak, kapan aku bisa ketemu Candy lagi?
gak masalah mama
gini tuh orang yang penting buat rani ma
dari kecil dia tuh selalu jagain rani
rani tuh bisa diangkat sama mama sama papa juga
itu semua tuh gara gara gini
tapi kenapa sih ma

Penting aku tuh bisa ketemu sama kamu.
Kalau begitu terima kasih ya, Pak ya.
Ada berita apa, Pak?
Mana Rani, Pak? Tadi sore ada yang melihat Rani di
Depan kompleks, Ma. Terus? Tapi setelah itu.
Rani pergi. Dan dia nggak tahu pergi ke arah mana.
Papa, Rani itu kan cacat, Pa. Mama takut kalau Rani kena.
Kenapa? Mama takut kalau Rani ketabrak lagi. Mama takut kalau Rani.
Diculik lagi. Cari dong, Pak. Mama tenang dong, ah. Gimana sih? Bu, Pak, anu Nuraninya sudah pulang. Nurani? Rani. Rani! Nak! Sayang, kamu nggak kenapa-napa kan? Untung kamu udah pulang, sayang. Kamu nggak apa-apa kan? Hah? Nggak apa-apa kan? Selamat malam, Om. Tante. Malam, sayang. Kamu! Mama! Ma! Mama! Mama, jangan, Mama! Mama, jangan, Ma! Mama, apaan sih, Ma? Mau apa kamu ke sini? Kamu pasti kabur dari penjara kan? Hah? Mama! Kamu belum kapok? Saya mau masukin penjara lagi. Mama! Hah? Jangan! Tante, Tante gini nggak ada maksud sama sekali untuk nyakitin Rani.
Mama kapan sih, Ma, mau sadar? Udah terbukti.
Candy tuh nggak salah apa-apa.

Juga itu semua tuh gara-gara Candy. Tapi kenapa sih, Ma? Sekarang Mama tuh selalu nyalah-nyalahin Candy. Oh, gitu. Oke. Berarti kamu milih Candy ya daripada milih
Mama ya. Kamu masih ingat gak waktu itu?
Sama kamu? Hah? Mama kasih pilihan apa sama
Kamu. Kalau kamu miliki kamu akan kakek. Mama, Ma, Mama ini bicara apa sih? Kalau ngomong tuh jangan emosi dong. Hah? Dengan kepala dingin. Jangan buat kesalahan lagi, Ma. Jangan. Nggak boleh bicara seperti itu.
Rani, Rani, tunggu, Ran.
Kamu tuh gak usah emosian kayak gitu dong, Ran.
Mama sama papa kamu tuh cemas mikirin kamu.
Aku gak mau, Ken.
Mama tuh terlalu kejam sama kamu.
Rani enggak, semuanya itu salah, Ran.
Mama kamu tuh ngelakuin semua itu tuh untuk kamu.
Yang terbaik buat kamu.
Apanya yang terbaik?
Dia tuh mau misahin kita berdua.
Dia tuh selalu berpikir negatif tentang kamu.
Rani, semua itu tuh cuma salah paham.
Mama tuh gak pernah mau dengerin penjelasan aku.
Dia tuh selalu berpikir yang enggak-enggak tentang kamu.
Ran, udah lah, Ran. Udah kamu sekarang berhenti ya.
Aku tuh capek banget.
Kamu tuh jadi kuat ya kalau misalnya kamu marah-marah.
Aku tuh cuma pengen ngasih tahu sama kamu.
Mama kamu tuh tahu semua yang terbaik buat kamu, Ran.
Punya mama, punya papa, punya keluarga yang lengkap dan bahagia itu kan impian kamu selama ini.
Dan kamu jangan ngancurin cuma gara-gara aku.
Tapi Ken, kita kan udah janji.
Kita bakal wujudin impian itu sama-sama.
Apa artinya kalau cuma aku doang yang bisa wujudin itu?
Aku bisa punya orang tua juga gara-gara kamu kan, Ken?
Kamu tuh udah banyak berkorban buat aku.
Sekarang aku milih kamu.
Gak usah nangis lagi ya.
Yaudah, kalau misalnya kamu emang belum mau pulang,
Kita harus cari tempat untuk tidur malam ini.
Aku gak mau pisah lagi sama kamu.
Kamu tuh sahabat terbaik aku.
Aku gak mau kehilangan kamu lagi.
Yaudah, sekarang kita pergi yuk.